Belum 2 pekan setelah adanya mobilisasi massa besar-besaran saat masa arus mudik dan juga arus balik Lebaran lalu,
Mei kemarin Presiden Joko Widodo mengumumkan adanya kebijakan yang melonggarkan aturan penggunaan masker.
Perlu dicatat bahwa aturan pelonggaran pemakaian masker ini tidak berlaku.
Bagi mereka masyarakat dari kelompok rentan, memiliki komorbid, lalu lansia, dan juga mereka yang tengah bergejala batuk dan juga pilek.
Masyarakat juga tetap harus menggunakan masker saat berada di ruangan tertutup dan juga saat menggunakan moda transportasi publik. Cuman kayak masih.
Aja kayaknya, apalagi kalau misalnya banyak orang. Tapi kalau misalnya nggak ada orang pun aku lepas. Cuman kalau banyak tuh langsung refleks aja, langsung pakai masker pasti. Udah kebiasaan ya? Iya, sama belum nyaman, masih belum 100% percaya aja sih kalau misalnya COVID udah bener-bener nggak ada. Nah, pasti yang jelas senang. Karena apa? Karena kan dari awal semestinya kita hidup tuh kan nggak pakai masker.
Cuman ya kita berdoa aja kalau misalnya di dalam ruangan orang masih tetap prokes mas gitu. Dalam arti apalagi misalnya mereka merasa tidak enak badan.
Tapi kita tetap jaga kesehatan sendiri ya, jadi jaga biar amannya, tetap pakai masker.
Setiap tindakan dan kebijakan yang diambil oleh pemerintah di masa pandemi COVID-19 ini.
Sejatinya harus mengacu kepada pertimbangan epidemiologi.
Di antaranya dengan melihat penurunan angka kasus harian dan juga jumlah kasus aktif.
Sementara itu kalau kita melihat laju vaksinasi COVID-19 yang menargetkan 208 juta orang.
Vaksinasi dosis pertama sudah mencapai 95,8%.
Sementara dosis kedua sudah mencapai 79,8%.
Tetapi dosis ketiga baru 42 juta orang dari total sasaran 208 juta orang.
Epidemiolog dari
University Australia Diki Budiman memperingatkan pemerintah agar tetap berhati-hati dalam melakukan pelonggaran protokol kesehatan.
Kenapa masker itu penting digunakan meskipun cakupan vaksinasi saat ini sudah membaik?
Pertama adalah karena status pandemi belum dicabut ya.
Artinya situasi krisis kesehatan masih terjadi di dunia ini.
Dan apa yang terjadi di berbagai belahan dunia, di global ini, itu bisa berdampak.
Dan sangat jelas akan berdampak.
Pada situasi nasional dan daerah.
Sebelum Presiden Joko Widodo mengumumkan adanya pelonggaran aturan penggunaan masker,
Sejumlah negara seperti negara tetangga Malaysia dan Singapura.
Serta sejumlah negara di Eropa dan juga di Amerika.
Sudah terlebih dahulu tidak lagi mewajibkan masyarakatnya untuk menggunakan masker.
Terutama ketika berada di ruangan terbuka.
Meski demikian, hati-hati tetap menjadi kata kunci.
Pastikan Anda tetap membawa masker, terutama ketika beraktivitas di luar rumah.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.